Apa saya bilang, Bang Deddy belum datang kan?
Mau ke perpus.
Oh, ngapain ke perpustakaan?
Mau cari bahan buat tugas kuliah.
Kak Cimot ada apa ke sini?
Masa Laras nggak tahu?
Itu majalah wanita.
Majalah yang terkenal.
Iya, Laras tahu.
Ini majalah terkenal dan majalah wanita.
Tapi buat apa dikasih ke saya?
Saya mau ngasih ke Laras saja.
Enggak ah, enggak mau.
Nanti kamu rugi lagi.
Ini majalah edisi kemarin.
Yang edisi baru udah keluar kok.
Oh, ya udah makasih ya.
Laras, ke depannya berenang aja yuk.
Kamu ke pangkalan kan?
Kenapa nggak ke pangkalan?
Soalnya angkot yang lewat perpustakaan itu lewatnya depan Gang Senggol.
Jadi saya nggak ke pangkalan.
Kamu duluan aja.
Oh, yaudah, saya jualan aja ya.
Ya, makasih ya. Mobil ke sekolah.
Libur. Bobby mau main futsal.
Pas lain. Ngapa?
Ngomong dari tadi lu. Kong. Apa?
Oh, berarti nggak sibuk.
Engkong punya uang nggak?
Ala boleh minjem 5.000 nggak?
Alia pengen jajan bubur kacang hijau.
Alia kenapa kagak minta dari tadi?
Ini pakai muter-muter.
Alia ntar kembalian kasih ke engkong.
Yaudah, Alia pergi dulu ya, Kong.
Ya, hati-hati di jalan ya.
Tumben lo nggak lewat rumah Laras.
Emang kenapa kalau gue nggak lewat sana?
Nggak napa-napa sih.
Gue baru aja dari rumah Laras.
Larasnya mau pergi ke perpustakaan.
Katanya mau nyari bahan buat tugas kuliahnya.
Hei tukang ojek.
Kamu punya uang gak?
Buat apa, Pak?
Buat dicukur rambut tuh udah panjang.
Nanti aja ya, Pak.
Ya nggak apa-apa tuh.
Prak, toprak, toprak.
Mau beli apa?
Mending beli ketoprak aja.
Neng.
Bang Deddy belum tentu udah nyampe di kaki lima.
Soalnya jam segini Bang Bubur udah nyampe.
Mimi teh pengen ngomong sesuatu.
Nanti aja tuh, Mi.
Nasi goreng bikinan Mimi enak.
Ya kan, Pak?
Mau beli es cendol, Neng?
Enggak, mau beli bubur.
Prak, toprak, toprak.
Bang, buburnya satu.
Oke, Neng. Tunggu ya.
oh apa apa betapa
oh apa apa betapa
oh apa apa betapa
Pak, bentar, Pak.
Mimi teh pengen pulang kampung.
Kenapa Mimi pengen pulang kampung?
Mimi teh pengen ketemu mama sama saudara-saudara di kampung.
Pengen maaf maafan sebelum masuk bulan puasa.
Ya udah atuh Mi, gak apa-apa.
Mimi mau pulang hari ini.
Hari ini Mimi masih mau bantuin emak bikin kue.
Nggak sekalian juga tuh kamu pulang kampung sebelum bulan puasa atuh.
Nggak usah, Pak.
Kan bapaknya juga di sini.
Maaf maafannya di sini aja, nggak usah di kampung.
Semalam istri saya minta izin lagi, Man.
Mau ngecat pirang rambutnya kayak teman-temannya itu.
Masa mukanya Melayu, rambutnya bule.
Minta dicat rambutnya.
Det.
Terus itu gimana?
Gitu aja ngambek.
Yaudah, gue pesen ketoprak dah satu.
Ketupat yang banyak, cabenya sedang, kerupuknya banyakin.
Mana tuh uang buat dicukur teh?
Masya Allah, Pak.
Entis jalan dulu ya.
Kang Tis sudah berangkat?
Udah abang barusan, emang kenapa yo?
Apan kamunya juga lagi di kamar mandi atuh yo.
Lagi di WC.
Bapak banyak amat bayarnya.
Enak aja lu, Jak, kalau ngomong.
Orang dia naik dari Rawa Bebek 14, paling ujung no.
Gitu aja ngambek.